Lu gua mau bayar pakai golok.
Lu mau meres saudara gue, ha?
Eh, lu sama si Cimeng, lu lawan nih gua berdua. Ah?
Jangan main golok ah, Bang.
Jangan main golok, jangan main golok.
emang itu gua kemainan gue lu ha

Lu ah. Eh, men, lu jangan pura-pura tidur lu. Bangun!
Untung dia kagak denger.
Maksudnya gak denger omongan ayah gitu?
Dia yang ngomongnya kenceng-kenceng, nyalain aye.
Bisa begitu Pak Haji.
Terserah gua dong.
Jangan mangkak dulu lo.
Maksud gue lebih ganteng gue dari lo.
Ah, Haji Sulam bisa aja.
Ini kan acara resmi.
Mang Ojo teh harus pakai baju bagus.
iya gua tau
Bawahnya tuh.
Saya mau ngelamar pakai sendal jepit.
Sendal kan tak tampak.
Amat sih, Jo.
Lu tahu sopan santun kagak?
Jangan teriak gitu dong.
Ane pagi ini mau kasih berita.
ini tentang keluarga
Ini tentang keluarga Haji Sulam, Pak Haji.
Ada apa dia?
Haji Sulam pagi ini mau ngadain lamaran di tempat Sobari.
Kok nggak kaget denger berita kayak begini?
Eh, gua kasih tau lu ya.
Kaget itu kalau sudah kesiangan.
Atau matahari sudah di kepala kita.
Pagi ini gua kagak kaget.
Malah empet liat lu berdua.
Oh itu mak.
Mau ngelamar Atika buat si Robi.
Sudah pergi sana.
Gua mau urusin tidur nih.
Eh, asal lu tau ya.
Dari tahajud sampai sekarang gue belum tidur nih.
Abang nabrak orang.
Dia yang nabrakin diri, bukan kita yang nabrak.
Tetep aja di dunia sama lu yang nabrak.
Ya Allah, gimana nih?
Ini kalau urusannya sama polisi bisa berabe ini.
Ya Allah, Mak.
Woi, turun lu.
Gua bilang turun lo.
Hah? Turun nggak lo?
Turun kan? Bang.
Kalau enggak gue bakar deh.
Gua bakar kalau nggak keluar, weh.
Gua bakar nih mobil.
Mau dibakar, Mak.
Bener nih gue bakar nih.
Gua bakar mobil ini.
Ya Allah, Mak.
Udah, lu apa sih Maman yang turun deh.

cepetan daripada dibakar
bang turun bang
gua bakar nih
Dibakar. Bang, turun, Bang. Gue bakar nih.
Gua bakar nih mobil. Gua bakar. Beneran.
Gua bakar nih mobil.
bang jangan bang
Bang, jangan, Bang. Bang, jangan, Bang.
Urusan tabrak menabrak ini mana dengan maaf.
Istighfar dulu deh.
Preman suruh istighfar.
Kita juga nggak sengaja ini kan.
Enak aja lu gak sengaja.
Bawa mobil yang bener dong.
Pakai ngebut segala.
Lu pikir jalanan ini sih.
Tadi saya pelan-pelan.
Itunya yang nabrakin.
Mungkir lagi lu.
Kalau lu pelan nggak mungkin nabrak.
Temen gua sampai terkapar berdarah-darah ketabrak lo.

dia yang nabrakin sekarang

Nabrak.
Mana ada orang nabrak sendiri.
Pak, Pak.
Pokoknya gua nggak tahu.
Bang, jangan, Bang.
Jangan ke polisi bang ya.
Kenapa kalau gua mabok?
Kalau mabuk nggak boleh dibawa ke jalanan dong.
Siapa yang melarang mabok di jalanan?

aduh cus pak
aduh cus pak
temen gua mau dikadalin
Temen gua mau dikadalin.
matahari dia besok
Kalau teman gue ini cuma patah tulang dan luka ringan.
Lu kasih aja gua 3 juta buat berobat.
Ntar dulu, gua belum kelar ngomongnya.
Tapi kalau sampai teman gue ini almarhum.
lu harus ngasih dua puluh lima juta
Lu mau damai apa memeras anak gua sih?
Korban Sukhoi aja yang mati diganti 1 miliar.
Oke, kalau kalian komplain semua.
Gua naikin jadi 100 juta.
Mau gak lo?
Kalau nggak mau, urusan sampai ke pengadilan.
Bentar bro ya.
Saya rundingkan dulu ya di dalam mobil ya.
Tapi kunci mobil gua ambil dulu.
Urusan kagak kelar dengan doa kok.

Jangan sampai ke polisi, ayah takut.
Ini duit 25 juta apa enggak?
Tabrak orang sampai mati begitu.
Lu yang bener aja.
Lu mau ngelamar apa mau beli kedelai? Hah? Iya. Aduh, ya Allah.
Semoga aja tuh orang gak meninggal ya.
Jadi Bang Haji cuma nambahin 2,5 juta.
Apes banget ya.
Anak si Sobari baru aja mau silaturahmi.
Udah ada kejadian begini.
Rundingan lama amat sih.
Kayak anggota dewan lagi rapat.
Buruan kasih 3 juta.
Ntar temen gua keburu koin.
Ya udah turun turun.
Lu gua mau bayar pakai golok.
Eh, lu sama si Cimeng.
Lu lawan nih gua berdua, ah?
Jangan main golok.
Jangan main golok lo.
Emang lu mainan gue.
Ah. Eh, men, lu jangan pura-pura tidur.
Lu hadapin gua berdua, hah?
Saya nggak tahu.
Ini teman abang.
Eh, sekarang gue udah tinggal di sini.
Sebelum gue marah nih ya.
Hebat juga lo, Bari.
Ditakutin sama preman-preman.
Mantap nyamuk, Bu Haji.
Tapi itu kok yang ketabrak?
Sehat-sehat aja kan?
Ini darah apaan?